Kita ke Banjarnegara, Jawa Tengah untuk mengetahui bagaimana kondisi pasca gempa di sana.
Kondisi sekolah yang rusak akibat gempa membuat ratusan siswa SMP Negeri 2 Kalibening, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Tidak bisa melaksanakan ujian nasional di ruang kelas.
Agar siswa kelas 9 yang berjumlah 60 anak bisa mengikuti ujian nasional.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan menyiapkan tenda darurat untuk tempat ujian nasional Senin besok.
Inilah empat tenda darurat yang didirikan di halaman SMP Negeri 2 Kalibening.
Tempat pelaksanaan ujian nasional bagi siswa kelas 9.
Tenda bantuan dari Kementerian Pendidikan Nasional ini terpaksa digunakan untuk mengganti tempat pelaksanaan ujian nasional.
Setelah sekolah mereka rusak akibat gempa.
untuk mempersiapkan ujian puluhan siswa kelas sembilan yang berjumlah enam puluh anak bisa mengikuti ujian nasional
Kerja bakti menata tenda darurat di halaman sekolah.
Mereka memindahkan kursi serta meja belajar dari kelas menuju tenda darurat.
Para siswa ini juga menata letak meja belajar dan membersihkan bagian dalam tenda.
Meski harus melakukan ujian nasional di tenda darurat, para siswa mengaku senang karena tetap bisa melakukan ujian.
Mereka terus diberi motivasi agar optimis bisa mengerjakan soal ujian.
Karena sebelumnya sudah sering diberi kegiatan pengayaan materi.
Meskipun wilayah kami terkena gempa, tapi kami tetap fokus mengerjakan soal-soal buat ujian.
Kemarin memang kena gempa rumahnya juga.
Mengganggu konsentrasi belajar nggak kemarin?
Iya banget, mengganggu sekali.
Bisa belajar nggak?
Nggak bisa, tapi ya berusaha untuk belajar.
Optimis nggak buat lulus?
Ini adalah hasil kerjasama kami dari Koramil, dari Dindikpora.
Dan dari relawan yang lain, ini insya Allah sudah presentatif lah untuk pelaksanaan ujian.
Sehingga tidak menimbulkan kekhawatiran pada siswa.
Nanti siswa akan kita kumpulkan, akan kita beri pengertian.
Meskipun di tenda darurat, tapi insya Allah aman.
Dan anak-anak nanti juga secara psikologis kita bekali.
Supaya tidak ada rasa was-was, supaya tidak ada rasa trauma dan lain sebagainya.
Jumlah siswa yang mengikuti ujian nasional insya Allah 60 anak.
Ujian nasional di SMP Negeri 2 Kalibening diikuti oleh 60 siswa.
Meski ujian di dalam tenda darurat, baik siswa maupun guru berharap.
Mereka bisa mengerjakan soal dengan lancar.
Imam Ambarwoto, Banjarnegara.